Keluarga-keluarganya Tole Iskandar, Bang. Ini dibakar.

ini keluarga keluarganya pak
Biarkan aja ambulan lewat.
Ampun.
Adu mulut terjadi antara petugas dengan rombongan ambulans pengantar jenazah.
Di ruas Jalan Margonda, Kota Depok, Jawa Barat, Senin siang.
Seorang anggota keluarga jenazah ini bahkan nekat menggeser kendaraan patroli milik petugas.
Yang digunakan untuk memblokade jalan selama pemberlakuan PPKM darurat.
Aparat yang kebingungan akhirnya membiarkan aksi rombongan pengantar jenazah itu.
Dan memberi kesempatan mereka untuk melintas.
Terdapat 8 titik penyekatan kendaraan di Kota Depok selama PPKM darurat.
Hal ini dilakukan untuk menekan lonjakan kasus COVID-19.
Akibat mobilitas masyarakat yang tinggi di Kota Depok.
Saya akan menjelaskan terkait dengan penutupan dalam rangka pemberlakuan PPKM darurat di Kota Depok.
Satu di titik ini, pertigaan Kartini.
Semua kendaraan yang masuk mengarah ke Jalan Margonda ditutup, tidak boleh melintas.
Jadi dia harus belok kiri.
Ada yang menunjukkan surat tugas.
Kita berikan jalan untuk bisa melintas.
Ada sanksi nggak sih Bang kepada mereka?
Sementara ini kita sanksinya.
Hanya mengalihkan aja untuk tidak melintas kepada titik yang sudah kita tentukan.